Jago siasat. Hah, kebayang kalau si mama gelis ke dia, si Neng aya di dieu. Ah, jutekin. Kasian. Aduh, gue mesti gimana nih? Oke, Reva, lo harus biasa aja. Ingat, jangan kelihatan cemburu. Pagi, Bodi. Pagi juga, Bolot. Semalam WA Reva kok agak aneh ya? Kayaknya dia lagi kesel.
Sama gua. Tapi kenapa ya? Hei, kamu kenapa? Kok ngatain aku kayak gitu? Pengen aja. Emang nggak boleh? Ya nggak boleh tahu. Kenapa nggak boleh? Ya nggak boleh aja. Oh ya Boy, kemarin gimana ketemu?
Ketemuan sama mama kamu sampai jam berapa? Sampai jam berapa ya?
Nggak terlalu malam juga kok.
Gak apa-apa sih, aku cuma nanya aja.
Kan udah agak malam juga, tumben-tumben.
Mungkin mama aku lagi suntuk kali ya.
Mama kamu datangnya sendiri?
Kan jelas-jelas aku lihat fotonya.
Duh, Boy, aku jadi bingung deh.
Gue marah atau enggak ya?
Yaudah Boy, aku ke kelas duluan ya. Bye.
Lo kenapa, Re?
Pagi-pagi udah manyun aja.
Semangat dong, kan mau belajar.
Gimana sih? Lu kelas 3 mau UN loh.
Gue cuma lagi kepikiran soal model cewek yang mau dijodohin sama Boy itu.
Gue kepikiran aja sama omongannya Mahmud.
Ya, jangan lo pikirin sih.
Itu tuh cuma akal-akalannya Mahmud.
Terus lo berantem deh sama Boy.

Gak cerita soal.
Cewek itu sama gue.

Itu kan lo nya aja yang kurang inisiatif.
Eh Boy, lo ada apa sih sama Clara, kerjaan ya?
Eh, Boy, kenapa sih sama Clara? Apa kayak gitu?
Gak mungkin lah, Sin.
Gue taunya dari siapa?
Ya gue bilang gue tahu dari Adriana.
Ntar ketahuan dong kalau gue tuh anak tirinya. Eh. Ah iya.
Gue kasih tau ke Boy kalau gue itu emang anak tirinya Adriana.
Adriana tuh mama tiri gue ya kan?
Kalau menurut gue, yang Ian bilang tuh bener.
Bisa-bisa ngerembet ke mamanya tuh kan.
Terus lo tau kan?
Si mamanya Boy tuh bete banget sama Adriana gara-gara dia tuh habis ngibulin mamanya Boy itu.
Tentang statusnya yang katanya udah kawin itu.
Ya, ngapain juga dia ilfil sama gue?
Kan gue cuma anak tirinya.
Adriana itu kan statusnya bukan mama kandung gue.
Lo mau ke mana, Ri?
Gue mau ketemu sama Boy.
Aduh, gue gimana nahannya dong?
Reva pakai alasan apa lagi nih gue?
Pusing kepala Barbie.
Lo kayak cicak nyari lalat tau gak sih muka lo?
Eh, asal lo semua tahu ya.
Si Reva tuh sekarang lagi mau nemuin Boy.
Dia tuh mau bilang kalau Adriana itu adalah mama tirinya.
Wah, berarti kita harus cegah Reva nih sekarang juga nih.
Iya, tapi alasannya apa, Raya?
Ya udah gak usah pakai alas-alasan.
Ya udah nanti itu pikirin ya.
Kita cegah dulu Revanya.
Aduh.
Kita nggak sengaja, Bu.
Kita gak sengaja.
Ya udah, kalian bereskan sekarang juga. Ya.
Aduh, ini anak-anak.
Tasnya lagi ditinggal.
tunggu tunggu tunggu
Tunggu, tunggu, tunggu. Eh, stop, stop, stop.
Kita boleh ngomong bentar gak?
Reva ketemu deh sama Boy.
Aduh, gimana dong ini?
Ya, aduh.
Ya kalian mikir dong.
Sambil duduk aja lah, Re.
Ya, Boy bisa-bisa tahu deh kalau Adriana itu mama mudanya si Reva.
Boy bisa mundur lagi dari Reva.
Kalau gitu gue harus ke sana ya.
Jangan, jangan, jangan.
Lo pikirin deh.
Udah deh, kita pasrah aja deh kayak gini.
Ya Allah, semoga aja apa pun yang terjadi, Reboy tetap saling menyayangi.
Sebenarnya aku masih penasaran deh soal yang.
Kan udah masuk kelas.
Nanti ngobrolnya dilanjut aja pas istirahat.
Reva, kamu juga masuk ya.

Gue udah ngebayangin yang namanya.
Boy tuh tahu kalau Adriana adalah mama birinya si Reva.
Hey, kalian ngapain dari tadi?
Kita tuh kepo aja, Re. Pengen liat reaksinya Boy pas tau kalau Adriana tuh mama muda lo gitu loh.
Soalnya kan setau gue nih, si Adriana itu deket gitu kan sama mamanya Boy ya, deket kan CS-an.
Abis itu setau gue juga nih, si Boy tuh pengen.